Presiden Joko Widodo resmi menutup konferensi tingkat tinggi luar biasa.
Organisasi Kerjasama Islam kelima Senin sore.
Dalam pidato penutupannya, Jokowi menyatakan optimistis.
Atas kemungkinan Palestina merdeka dalam waktu dekat.
Tidak hanya itu, deklarasi Jakarta menyerukan boikot terhadap Israel.
Sebagai bentuk konkret dukungan terhadap Palestina.
KTT luar biasa Organisasi Kerjasama Islam kelima dilaksanakan selama 2 hari.
Di hari kedua, rancangan resolusi dan deklarasi Jakarta dibahas di tingkat kepala negara.
Debat umum dilakukan secara tertutup selama 6 jam.
Resolusi yang dihasilkan merupakan penegasan atas komitmen OKI untuk mendukung Palestina.
Selain itu, untuk pertama kalinya, KTT luar biasa menghasilkan deklarasi.
Deklarasi Jakarta merupakan inisiatif Indonesia yang memuat tindak lanjut.
Dukungan untuk penyelesaian masalah Palestina secara konkret.
Al-Quds Al-Sharif, United for Justice. Indonesia siap untuk menjadi bagian dari proses ini. Penguatan.
Tekanan kepada Israel.
Termasuk boikot terhadap produk Israel yang dihasilkan di wilayah pendudukan.
Peningkatan tekanan kepada Dewan Keamanan PBB.
Untuk memberikan perlindungan internasional bagi Palestina.
Dan penetapan batas waktu pengakhiran pendudukan Israel.
Penolakan tegas atas pembatasan akses beribadah ke Masjid Al-Aqsa.
Serta tindakan Israel mengubah status quo dan demografi Al-Quds Al-Sharif.
Dan pemenuhan kebutuhan kemanusiaan yang mendesak.